Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Pembangunan dan perbaikan jalan di Provinsi Nusa Tenggara Barat pada tahun lalu.
Telah dibangun dan diperbaiki 5 ruas jalan di 4 kabupaten.
Yaitu di Lombok Barat, di Sumbawa Barat, di Sumbawa, dan di Bima.
Total panjang 40,6 km dan menghabiskan biaya Rp211 miliar.
Uang yang tidak kecil, anggaran yang tidak kecil.
Dan kita harapkan dengan jalan ini, kecepatan logistik akan semakin baik.
Jalan-jalan menuju ke kawasan-kawasan produktif.
Pertanian, kawasan perkebunan, semuanya bisa ditunjang oleh jalan yang baik.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim pada pagi hari ini saya resmikan.
Pelaksanaan Inpres jalan daerah di Provinsi Nusa Tenggara Barat.